Pasca penolakan pendaftaran bakal pasangan calon Rustandi Dikdik oleh Komisi Pemilihan Umum Kabupaten Purwakarta Kamis dini hari.
Bakal calon Bupati Rustandi akan menempuh jalur hukum.
Sementara itu, aparat kepolisian masih memeriksa dua orang yang diduga sebagai provokator dalam kericuhan dan perusakan sejumlah fasilitas di kantor KPU Purwakarta.
Rustandi, bakal calon Bupati Purwakarta, menyatakan kekecewaannya terhadap hasil yang diputuskan oleh KPU Kabupaten Purwakarta karena telah menolak pendaftarannya bersama pasangannya Dik-Dik.
Untuk itu pihaknya akan menempuh jalur hukum terkait sengketa pencalonannya.
Adapun langkah-langkah yang harus kami lakukan sesuai tahapan yang ada di peraturan KPU, ya kami melakukan langkah.
Persengketaan pemilu kada, yaitu ke Panwas.
Ya. Insya Allah dalam waktu dekat, ini kan 3 hari, ya. 3 hari lagi, saya sudah tim advokasi sudah ditunjuk, Saudara Riyad, untuk melakukan gugatan ke KPU, ke Panwas.
Sementara itu, dua orang yang diamankan dalam bentrokan di kantor KPU Purwakarta Kamis pagi menjalani pemeriksaan di Mapolres Purwakarta.
Keduanya diamankan lantaran diduga.
Menjadi provokator kericuhan pada saat pendaftaran bakal pasangan calon Rustandi Dikdik.
Selain itu, keduanya diduga melakukan pengerusakan sejumlah fasilitas serta melakukan pelemparan kepada petugas keamanan.
Petugas juga mengamankan sejumlah barang bukti dari peristiwa bentrokan tersebut.
Kita amankan dua orang yang diduga melakukan pengerusakan.
Kita amankan sekarang, kemudian juga barang buktinya kita lakukan penyitaan, kita dalami, kemudian kita akan melakukan.
Bentrokan yang terjadi di KPU Purwakarta berawal dari ketidakpuasan Bapak Paslon Bupati Rustandi Dikdik beserta pendukungnya karena ditolak pendaftarannya oleh KPU Purwakarta.
Penolakan tersebut terkait adanya SK dukungan ganda dari Partai Hanura.
Paslon Rustandi Dikdik yang didukung Gerindra, Hanura dan PKS ditolak KPU.
Karena Partai Hanura sebelumnya telah terdaftar.
Daftar mendukung pasangan calon Ane Aming.
Pembatalan SK DPP Partai Hanura untuk paslon Ane Aming yang dilanjutkan dengan pengalihan dukungan kepada Rustandi Dikdik inilah yang kemudian menjadi perdebatan.
Dian Firmansyah, Purwakarta.